Bertepatan hari ulang tahun Jakarta yang ke-400.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Memberlakukan tarif Rp1.
Untuk layanan Transjakarta.
Baik BRT ataupun non-BRT.
Tarif Rp1 ini berlaku.
Mulai jam 00 sampai dengan jam 23.
Pada tanggal 22 Juni 2000.
Untuk layanan Transjakarta Mikrotrans,
Transjakarta Cares, dan bus wisata.
Tetap berlaku tarif 0 ataupun gratis.